Apa? Saya mau minta tolong bantuin cariin maling celana. Masya Allah. Bang Ojak, berarti kita harus mengadain lagi ronda. Kalau enggak ya.
Akan seperti ini kejadiannya. Makasih Bang Ojak. Bunga. Ya. Nyangkut.
Emang sih nanti dapetnya tuh kagak bakal sebanyak waktu Lebaran.
Tapi lo harus nyicil tuh perlengkapan kuenya.
Jadi kalau tiba-tiba sewaktu-waktu ada yang pesen kue.
Lu alat-alatnya udah lengkap.
Kagak usah modal lagi.
Nah, besok kan emak mau ketemuan.
Sama teman teman pengajian kampung sebelah.
Mak bakalan tetep tuh tawar tawarin kue lu.
Lo kudu siap ya.
Sekarang mak pulang dulu.
Assalamualaikum, selamat sore.
Rika? Mau dijemput sekarang?
Iya, siap. Berangkat.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ya, ini abang udah di depan.
Iya, Abang, Tati serius.
Iya, abang juga serius.
Emang ada apa sih?
Celana jeans yang Tati beli di Tanah Abang hilang.
Lah kok bisa?
Ya ngapain lo jemurnya di luar?
Ya kan maksud Tati biar cepet kering kena matahari sore.
Ya pantas aja hilang, nah lo jemur di luar.
Kan Tati kira gak ada yang bakalan ngambil celana murah kayak begitu, Bang.
Ya biar kata murah juga baru.
Udah, lu cari di dalam, abang cari di luar ya.
Udah, ntar aja dah. Malingnya keburu hilang ntar.
Habis jalan dari Tanah Abang.
1, 2, 3.
Pak Sofyan lihat Purwometisna nggak ya? Ya, Bang Ojak, kalau saya lihat ngapain juga.
Adain lagi ronda. Kalau enggak ya akan.
Be, ada Be.
Celananya Ronron masih ada.
Lu ada apaan sih datang-datang ngurusin jemuran?
Kan ada maling jemuran.
Be. Mila takut aja.
Jangan-jangan ntar celana gue diembat lagi.
Kalau emang nih baru lo beli, mana?
Buktinya persis yang Tati beli tadi pagi.
Kalian jangan saling tuduh.
Kita ini tinggal di negara hukum.
Semua ada aturannya.
Mau lihat ukurannya diem.
Tuh kan bener ukuran gua nih.
Gua buka nggak? Buka, buka, buka.
Nah, mending Bang Ojak sekarang pulang.
Pak, tapi Pak.
Mau pulang atau saya sentil?
Mas Pur juga sekarang pulang.
Tapi kan saya nggak salah, Pak.
Terima kasih, Kakak.
Di Tanah Abang.
Saya jadi pengen beli.
Neng Rika tahu tempatnya.
Temen Rika juga ada yang beli kok.
Neng Rika mau nganter saya besok.
Tapi katanya diskonnya cuma sampai hari ini aja loh.

No, dipakai sama si Pur.
Yang, abang jalan dulu.
Ya, abang nggak jadi pakai celana jeansnya deh.
Abang kok mau aja sih ngalah sama Mas Pur.
Ya udah kalau gitu Tati aja yang ketemu sama Mas Pur.
Tati paksa dia buat ngaku, terus Tati ambil deh celananya.
Dia gak bakalan ngaku.
Orang abang tarik celananya di kagak ngaku.
Udah kagak usah ngomongin lagi tuh masalah celana.
Ikhlasin aja, namanya juga udah hilang.
Udah bang jalan ngojek ya.
Iya, ya Allah.
Semoga celana Bang Ojak yang dipakai nggak hilang.